Selain menjaga kesehatan tubuh dengan istirahat cukup dan asupan makanan.
Jemaah calon haji memilih menjalani terapi pijat di salah satu kamar klinik pijat.
Di Asrama Haji Embarkasi Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur pada Kamis pagi.
Klinik ini tidak pernah sepi dari kunjungan jemaah calon haji.
Yang ingin menjaga daya tahan tubuh dan kondisi kesehatan.
Agar selalu prima dalam mengikuti proses ibadah haji yang panjang dan melelahkan.
Jemaah mengaku kondisi tubuhnya bugar setelah melakukan pijat.
Mereka meminta pijat seluruh tubuh hingga totok wajah.
Untuk menghilangkan kelelahan sebelum menjalani perjalanan panjang di Tanah Suci.
Alhamdulillah memadai, kita di terapisnya antara wanita dan laki-laki kan disendirikan.
Jadi kita juga merasa nyaman, terus terapisnya juga profesional.
Calon haji yang datang adalah jemaah lanjut usia.
Kebanyakan dari mereka mengeluh kelelahan dan pegal.
Supaya tubuh mereka menjadi bugar, ibadah lancar.
Dengan memijat yang titik-titiknya agak lelah dan pegel-pegelnya hilang.
Seperti itu, Pak. Semoga ibadah nanti sana lancar.
Semua bilang capek seluruh badan, kebanyakan 1 jam.
Jadi seluruh badan semua.
Tapi juga ada yang minta totok wajah.
Alhamdulillah, kata mereka semakin segar dan bugar.
Selain klinik pijat berbayar, di asrama haji juga menyediakan pijat gratis dengan kursi pijat.
Sebanyak dua kursi pijat disediakan dan digunakan oleh jemaah calon haji secara bergantian.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.